Balik tau nggak? Rumah si Sulam bukan di sono, di sono no. Dodol. Iya, Bu Haji. Lupa.
Apa aja lo kerjaannya, lo masih muda.
Hei, sini lo. Ada apa, Mang Haji? Lo anak buahnya si Sulam kan? Anak gue si Rumana ada di sono kan? Maaf.
Bu Haji, Lela sama Mang Ojo nggak tahu karena kita baru pulang dari pasar. Eh, gue kagak suka.
Anak gue dimanfaatin ame si Sulam. Bilangin ya, apalagi tuh si emak tuh. Bah. Emangnya ada apa, Bu Haji?
Kagak rela keluarganya Haji Sulam tuh memanfaatkan anak gue. Ye, gue tahu niatnya dia sok baik, mau bikin pesan.
Kilat. Padahal dia mau cari jalan supaya dia bisa minta maaf. Terus ngelepasin deh tanggung.
Ada. Abah gak ada.
Si Buluk juga ke mana tuh lagi? Biasanya ada, nggak ada nih sekarang. Aduh. Hei, hei, pada ke mana lo, hei?
Siapa yang dorong kursi roda gue nih? Mau jalan-jalan keluar. Kalau di rumah sih masih bisa jalan. Kalau di luar salah-salah.
Jeblak lagi gue dah.
Iya, udah deh. Ntar Abah suruh si Kokom pulang ya.
Om, sini.
Sekarang lu ke rumah ya, bantu Bu Haji.
Sekarang, Pak Haji?
Ya, emang mau Lebaran?
Kirain tahun depan.
Ya udah Pak Haji, permisi. Kom ada dinas.
Ya.
Alah, dasar katok lu, Kom.
Kalau gitu kita juga pamit ya Pak Haji.
udah salah lah
Ibu Neneng, kita udah tahu kok Pak Kardun lagi di kantor polisi.
Nah, udah tahu laki ayah di kantor polisi.
Pada ngapain datang di mari, ha? Mau ngapain?
Pok, jadi kedatangan kita ini, ya.
Ya selain buat ketemu sama Bang Kardun.
Juga mau nengokin anak mpok si Raun.
Si Raun kagak boleh ditengok sama siapa pun.
Keadaannya belum baik.
Apalagi ditengok sama yang orang tabrak lari dia.
Yang ada kasihan.
Bisa trauma.
Apa jangan-jangan Pak Haji masih belum puas ya udah nabrak lari si Rawun?
Hah, belum puasa, Pak Haji?
Maksud kita ini sebenarnya pengen ngelurusin masalah yang terjadi nih.
Di samping juga pengen ngeredam gosip yang beredar di masyarakat.
Kan ini buat kebaikan kita sama-sama.
Jadi begini, Pok.
Kalau emang si Rawon itu lukanya parah.
Nah, kita cariin solusinya deh.
Biar kagak ada yang dikorbanin.
Eh, Pak Haji Cing Nelan.
Saya kasih tahu ya, ini tuh bukan gosip ya.
Ini cerita kenyataan.
Kalau si Rawun itu udah ditabrak lari.
Dan semua masyarakat juga tahu siapa yang nabrak lari si Raun.
Bener kagak?
Iya, tapi kan menurut hasil penyelidikan polisi.
Saya itu nggak bersalah.
Pak Haji, Pak Haji itu orang kaya.
Gampang aja buat Pak Haji itu tinggal beli tembak surat polisi.
Ngaku nggak bersalah.
Ya terang aja jadi Pak Haji nggak bersalah.
Buat apa sih saya berbuat kayak begitu?
Saya justru pengen bantu Empok.
Pak Haji yang terhormat.
Maaf ya, biar ayah susah-susah.
Ayah gak mau dibantu sama keluarga.
Pak Haji yang tukang tabrak lari.
Kenapa ya Bu Neneng marah-marah terus?
Kayaknya ada yang ditutupin nih dari dia.
Pak Haji, Cing Nelan.
Kalau memang udah nggak ada keperluan lagi di sini.
Pergi deh dari sini.
Ayo masih banyak banget kerjaan di dalam.
Eh, ada Pak Haji Sulam, si Nelan.
Mampir dulu di rumah.
Banyak kerjaan, mau ngapain, mau ngecor.
Aduh, Emak yakin nih kalau ini pesantren.
Pesantren kilat ini jadi.
Pasti banyak banget.
Ini apa peminatnya.
Terutama anak-anak yang seumur-umuran si Joni itu.
Rum itu setuju dan seneng banget sama usul emak.
Sebenarnya sih ini keinginan Rum dari dulu.
Rum pengen banget, Mak.
Aktivitas keagamaan di kampung ini itu maju.
Ya, dimulai dari Ramadan ini.
Tapi siapa tahu kan bisa sampai seterusnya ya, Mak.
Lu semangat.
Mak jadi tambah semangat.
Umpamanya emak ini masih muda aja.
Emak kerjain sendiri.
Mak.
Jadi giliran yang muda-muda aja, Mak. Ya.
Mak udah tuir.
Tapi semangatnya semangat muda.
Lo kan anggota DPR.
Itu ya kalau mau lihat di TV-TV tuh ya.
Aduh, sibuk banget deh itu.
Ya, anggota DPRD itu ya.
Kayaknya banyak banget kerjaannya ya.
Nah, lu kok sekarang di mari sih?
Malahan emak liat sering banget lu.
Keliling-keliling di kampung sini gitu.
Sekarang-sekarang ini program kerjanya lagi longgar, Ma.
Oh, jadi ada longgarnya juga ya.
Jadi nggak semuanya perkiraan emak tuh bener ya.
Kira sebuka aja terus ternyata sempet juga.
Ya, kayak kita-kita gini.
Si Rumana ke mana sih?
Kagak kelihatan ada di rumah.
Tadi dia bilang.
Dia mau pergi keliling sama anak Rahmadi.

Curiga gimana sih sama anak sendiri?
Lagi dan perginya sama Ramadi.
Kenapa anak mesti curigai sih, Mi?
Percaya aja sama tuh anak.
Siapa tahu dia ngebohong.
Bisa aja dia bilang keliling kampung.
Nggak taunya dia ke rumahnya.
Si emaknya si Sulam.
Sama si emak.
Iya juga ya. Kenapa Abah nggak kepikir?
Itu tadi yang gue bilang lo gak percaya.
Udah deh ah.
Gua mau ke rumah si Sulam sekarang juga.
Balik dong.
Rumah si Sulam bukan di sono.
Lupa aja lo kerjaannya.
Masih muda.
Lo anak buahnya si Sulam kan?
Anak gue si Romana ada di sono kan?
Lela sama Mang Ojo gak tahu.
Karena kita baru pulang dari pasar.
Eh, gue kagak suka anak gue dimanfaatin ame si Sulam.
Apalagi tuh si emak tuh.
Emangnya ada apa, Bu Haji?
Pokoknya gue kagak rela.
Keluarganya Haji Sulam tuh.
Memanfaatkan anak gue, ye.
Gua tahu niatnya dia sok baik.
Mau bikin pesantren kilat.
Padahal dia mau cari jalan.
Supaya dia bisa minta maaf.
Terus ngelepasin deh tanggung jawab.
Kan dodol tuh.
Tidak mengerti apa yang diomongkan sama Bu Haji.
Dasar lu lemot.

Gue mau ke rumah Haji Sulam.
Gue mau ngelabrak dia.
Kenapa dilabrak, Bu Haji?
Gue kagak mau anak gue tuh dimanfaatin sama si Haji Sulam.
Terlibat persekongkalan sama dia.
Keluarga Sulam tuh memang akalnya banyak.
Demi menutupi kebusukannya si Sulam.
Yang nyakitin anak kecil itu yang kemarin.
Sekarang masa dia mau nutupin.
Buka pesantren kilat segala.
Segitunya ya Pak Haji Sulam.
Kayak kagak tahu aja lo.
Yang makin parahnya lagi.
Keluarga mereka itu.
Mau memanfaatkan anak gue.
Si Rumana satu-satunya yang gue sayang.
Yang baik budinya.